Guna kepentingan penyelidikan, tim Puslabfor Mabes Polri.
Mendatangi kediaman pembuat tape ketan hitam.
Menyusul kasus keracunan yang menewaskan.
Dua orang di Purwakarta beberapa hari lalu.
Polisi memeriksa sampel sekaligus.
Membawa bahan dasar tape dan sejumlah alat.
Untuk diperiksa lebih lanjut.
Sementara itu sejumlah korban keracunan bertambah.
Menjadi 61 orang.
Warga Kampung Kopek Cililin, Kabupaten Bandung Barat,
Dikagetkan dengan kedatangan.
Petugas kepolisian dari Puslabfor.
Dan anggota Satreskrim Purwakarta.
Ke kediaman OM Rabu petang.
OM adalah perajin tape ketan.
Yang tinggal di kawasan itu.
Yang tapenya dikonsumsi puluhan warga.
Kedatangan tim Puslabfor tersebut.
Untuk melakukan pengecekan terhadap
Bahan-bahan pembuat tape.
Hal tersebut terkait dengan peristiwa keracunan.
Warga Purwakarta hingga menyebabkan
Dua orang tewas dan puluhan warga lainnya.
Dilarikan ke rumah sakit.
Selama satu jam lebih,
Tim Puslabfor memeriksa.
Sekaligus mengambil sampel bahan dasar.
Olahan tape. Namun tak ada.
Keterangan dari polisi yang datang ke lokasi.
Sementara itu, warga sekitar.
Tak menyangka jika tape.
Yang dijual OM berbuah petaka.
Hingga merenggut korban jiwa.
Karena OM sudah 20 tahun.
Membuat sekaligus menjual tape.
Dan selama itu tidak pernah ada yang keracunan.
Itu bisa dikeluarkan aja.
Bisa dibebaskan, Pak.
Kasihan dia gitu kan.
Jadi semuanya jadi lumpuh di sini.
Kan semua usahanya sama.
Tape ya Pak gitu.
Kalau itu udah jelas-jelas dari tape gitu.
Ini dari apa?
Udah 20 tahun ini.
Masa gitu ya, ada racunnya semua.
Kan semuanya besarnya dari tape ya.
Dari sini, orang-orang sini gitu.
Korban keracunan tape hitam ini.
Kini berjumlah 61 orang.
Dan 2 orang tewas.
Korban yang terakhir datang ke puskesmas.
Darangdan adalah ibu dan dua anaknya.
yang berasal dari puskesmas
Kecamatan Darangdan, Purwakarta.
Pak, pusing, lemas, muntah-muntah, berak terus.
Ya, sampai keluar cairan lendir gitu.
Rasanya kemarin malam.
Waktu hari Senin beli HP-nya hari Senin.
Pas malam terasa pusing.
Pas bangun tidur udah pusing langsung muntah-muntah, Pak.
Sementara itu OM.
Pedagang tape ketan hitam.
Yang diduga mengakibatkan keracunan.
Sudah diamankan pihak kepolisian Polres Purwakarta.
Tim Liputan Transmedia.